Menteri Keuangan Sri Mulyani menegaskan pemberian THR dan gaji ke-13 tahun 2019.
Sudah sesuai dengan Undang-Undang APBN 2019.
Kementerian Keuangan kini tengah menyiapkan peraturan pemerintah di bawahnya.
Pencarian THR dilakukan pada bulan Mei 2019 juga dianggap wajar.
Karena libur Hari Raya Idul Fitri jatuh pada 1 sampai 7 Juni 2019.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan pemberian THR dan gaji ke-13
Kepada ASN, PNS, TNI, dan Polri sudah tertuang dalam Undang-Undang APBN 2019.
Yang ditetapkan Oktober 2018 dan berlaku mulai Januari 2019.
Saat ini pemerintah tengah menyiapkan peraturan pemerintah.
Untuk kemudian bisa menerbitkan Peraturan Menteri Keuangan atau PMK.
Sebagai otoritas yang mengeluarkan pembayarannya.
Sampaikan beberapa kali ya.
Proses di dalam Undang-Undang APBN 2000.
Sudah menyampaikan bahwa Undang-Undang APBN mencakup THR dan gaji ke-13.
Itu ada di dalam undang-undang.
Undang-undang itu berarti sudah ditetapkan akhir Oktober tahun lalu.
Dan mulai berjalan Januari ini.
Nah, karena namanya THR dan gaji ke-13.
Sudah dibayarkan setiap tahun, kita sudah tahu bahwa ada siklusnya.
Undang-undang ini baru bisa dijalankan kalau ada peraturan pemerintah di bawahnya.
Dan nanti peraturan Menteri Keuangan untuk melakukan otorisasi pembayarannya.